Alfian adalah penyandang disabilitas tunanetra.
Tahun 2024 mendatang merupakan kedua kalinya ia melaksanakan pemilihan umum.
Menurutnya, selama mengikuti pemilu, ia merasa ada banyak hal yang perlu diperbaiki oleh penyelenggara pemilu.
Tidak hanya dari segi fasilitas, namun juga dari segi sosialisasi kepada petugas KPPS.
Misalnya saja dalam pemilu 2014 ia kesulitan memilih calon legislatif.
Pasalnya, formulir disajikan tanpa menggunakan huruf braille, sehingga dia membutuhkan pendamping dalam pencoblosan.
Nyatanya di lokasi belum semua petugas TPS siap tentang tata cara pemungutan suara bagi pemilih tunanetra.
Tapi memang kita tidak bisa menasbikan bahwa di tingkatan KPPS, gitu ya, Panwas dan sebagainya.
Itu memang banyak hal yang harus perlu adanya perbaikan.
Bagaimana pemahaman mereka soal penggunaan template untuk disabilitas netra.
Bagaimana pemahaman mereka soal penggunaan form untuk pendampingan disabilitas yang mencoblos di bilik suara.
Itu masih sering terjadi miskomunikasi gitu ya.
Lalu banyak juga KPPS yang kurang bertanggung jawab mengarahkan orang untuk menyoblos calon-calon tertentu.
Tentu ini masih sering terjadi.
Nah, yang mungkin masih terjadi juga adalah bagaimana mereka membuat TPS itu di tempat yang kurang aksesibel.
Ya, penyandang disabilitas juga berhak menggunakan hak pilihnya.
Penyelenggara pemilu wajib menyediakan fasilitas yang ramah dan mudah diakses bagi penyandang disabilitas.
Menurut data KPU Jawa Timur, pada pemilu 2024 mendatang dari 31.400.000 lebih pemilih,
Lebih di antaranya merupakan penyandang disabilitas. Hal ini harus menjadi perhatian. Di pemungutan suara kami sudah punya ketentuan fasilitasi kawan-kawan disabilitas. Yang pertama, TPS atau tempat pemungutan suara itu tidak boleh didirikan di tempat yang
Berundak. Kemudian yang kedua, pintu masuk ini tidak boleh terlalu sempit ya. Jadi sudah harus diukur dengan paling tidak kursi roda bisa masuk. Kemudian meja untuk bilik suara ini juga tidak boleh terlalu tinggi. Jadi
Sedangkan untuk meja kota itu untuk memasukkan ini maksimal 30 cm.
Di samping itu juga akan kita sediakan template tunanetra.
Meskipun memang template-nya sementara hanya untuk surat suara Pilpres dan DPD.
Ada juga kebijakan bahwa kawan-kawan disabilitas ini bisa atau boleh didampingi oleh pendamping.
Para pemilih disabilitas ini menjadi salah satu dari
Lima prioritas KPU.
Penyandang disabilitas yang menjadi prioritas tidak hanya bagi mereka.
Yang menyandang cacat fisik atau mental sejak lahir.
Namun juga berlaku bagi mereka yang menyandang disabilitas.
Akibat kecelakaan atau penyakit tertentu. Gia Clarissa, Diki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.